Apakah kita memiliki nyali untuk berjalan di atas seutas tali di atas ketinggian?
Inilah pertanyaan yang harus diajukan kepada para peserta Bandung Highland Festival 2019.
Highline merupakan olahraga ekstrim berjalan di atas seutas tali.
Yang terbentang di antara dua bukit tinggi sepanjang 200 meter.
Bandung Highland Festival 2020 yang digagas oleh komunitas Pushing Panda.
Di tebing Hawu, kawasan Cipatat, Kabupaten Bandung Barat ini.
Menjadi tempat berkumpul highliner dari Indonesia dan juga luar negeri.
Olahraga ekstrim ini selain berbekal nyali dan konsentrasi tinggi,
Membutuhkan keseimbangan yang mumpuni.
Bandung Highline Festival adalah acara berkumpulnya highliner dari seluruh Indonesia dan juga dari luar negeri. Kita saling berbagi ilmu mengenai highline sendiri, lalu kita sharing, kita workshop mengenai alat dan safety-nya harus seperti apa. Yeah, I think in the next years we have more equipment.
We can make a few long highlights.
So we can have much more fun. And then let's see what, I don't know.
What's around here?
Find something more. But it's a great place because many
People can come, it's easy to arrive.
The approach is nice.
Forward, so what we can make more.
bisa lebih baik jalan menuju
Send me 5 minutes.
Bandung Highland Festival 2020 digelar selama 3 hari pada 17 hingga 19 Desember.
Kegiatan tersebut menjadi ajang berkumpul highliner.
Dan tontonan yang menarik bagi warga sekitar.
Tresna Pamungkas, Bandung Barat, Jawa Barat.